Pimpinan DPR mengapresiasi pergantian kepemimpinan di tubuh Partai Golkar.
Pasca penetapan aklamasi Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Pimpinan DPR berharap Golkar segera memilih kadernya.
Untuk menduduki posisi Ketua DPR sebelum 9 Januari.
Pimpinan Dewan berharap Ketua DPR baru dapat dilantik saat pembukaan masa sidang.
Dan setelah itu tentu pengurus baru dapat membuat rekomendasi.
Tentang calon pengganti Pak Setya Novanto.
Apa pun calon pengganti itu tentu akan diproses.
Mudah-mudahan kalau bisa ada pelantikan langsung tanggal 9.
Karena begitu masuk kita langsung bisa melakukan atau menyelenggarakan pelantikan pada hari pertama.
Sehingga ketua yang dilantiklah nanti yang menyelenggarakan pidato.
Apa namanya, pembukaan masa sidang.